Agustus tahun ini Indonesia berulang tahun ke-70.
Di era menuju Indonesia Unggul ini, sumber daya manusia menjadi faktor utama.
Berikut kami ajak Anda untuk berkenalan dengan salah satu inventor.
Yang telah memiliki sederet hak paten atas karya-karyanya.
Informasinya juga akan sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com.
Dan juga channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aldi Hawari pamit undur diri. Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Kalau biasanya peringatan 17-an identik dengan tokoh anak muda.
Kali ini kita akan berkenalan dengan tokoh yang pernah muda.
Hai, saya Nurul Taufik Rohman dari LIPI.
Ini adalah cerita bagaimana Nurul membuat solusi untuk masalah oksigen.
Dalam budidaya udang dengan bantuan teknologi nano.
Udang memerlukan oksigen untuk respirasi.
Jika kebutuhan oksigen dalam air ini tidak terpenuhi,
Maka pertumbuhan udang akan kurang optimal, bahkan bisa mati.
Kadar normal oksigen dalam air adalah 2 sampai 4 ppm.
Dengan teknologi nanobubble, kadar oksigen bisa meningkat dua kali lipat.
Jadi, nano itu bukan hanya permen.
Ini mesin nanobubble, oksigen dan air masuk ke dalam sini.
Diproses dengan mesin nanobubble, dicacah seperti ini.
Keluar menjadi gelembung-gelembung yang sangat halus berukuran nanometer.
Nano itu ukurannya sama dengan rambut ini 50.
Mikron dibagi 1000.
Kecil sekali, halus, ya kan?
Singkatnya, hal ini adalah aerator dengan teknologi nano.
Fungsinya mengubah ukuran oksigen menjadi sangat kecil.
Sehingga lebih mudah diikat oleh partikel air.
Dan hasilnya air menjadi kaya oksigen dalam waktu lama.
Dan udang pun bahagia.
Lalu, bagaimana sih cara kerjanya?
Alat mesin yang bisa membuat udang-udang dan para teman-temannya itu berbahagia ya.
Mesin ini kalau kita nyalakan, ceklek gitu ya.
Ini akan mengalir air dari ini, kemudian dimasukkan oksigen gasnya.
Ya kan? Nah, ini gasnya masuk ke sini.
Coba kita lihat di sini.
Kita kasih gelembung oksigennya.
Nah, ini 0,2 liter per menit.
Oksigen, gasnya masuk ke dalam nanobubble.
Mesin nano bubble ada di sini.
Kalau boleh mau dilihat di sini bagus.
Nah, ini teknologi nanobubble pencacah gas oksigen.
Masuk dari pompa, dicacah menjadi nano, ya kan?
Sampai ke sini menjadi nanobubble, keluar.
Nah, ini menunjukkan anu.
Kalau mikro itu warnanya putih ya.
Nah, ini nano bening.
Sampai ke sini.
Oksigennya yang terkandung, DO-nya, di dalam ini, coba Mbak dilihat berapa?
Meningkat sampai 9,5 EO.
Jadi oksigen yang terkandung di dalam air ini.
Ppm di dalam 1 liternya.
Jadi meningkat sangat drastis.
Biasanya hanya 4, ini sudah menjadi 9 dalam waktu yang sangat singkat.
Inilah teknologi nanobubble.
Nurul Taufikur Rahman saat ini memiliki 23 hak paten dan kekayaan intelektual.
Sebagian besar di bidang teknologi nano.
Prestasinya tidak hanya di bidang keilmuan, Nurul juga sukses mengawinkan penelitiannya.
Dengan dunia industri.
Saat ini Nurul bekerja sama dengan sekumpulan anak muda.
Untuk mendirikan startup teknologi yang fokus pada IoT nanobubble.
Kuncinya adalah inovasi itu harus bisa dimanfaatkan oleh orang banyak.
Kita meneliti mulai dari mencari permasalahan, mengidentifikasi, dan menemukan teknologi.
Setelah kita menemukan teknologi, kita patenkan.
Jangan sampai setelah dipatenkan kita bawa mati ilmunya.
Ilmunya kita cari teman-teman kita, partner adik-adik muda yang akan menjalankan usaha itu untuk produksi.
Sehingga bisa diproduksi dan dimanfaatkan oleh orang banyak.
Semoga ke depan semakin banyak lagi kolaborasi antara ilmuwan dan pengusaha.